Seorang haji asal Kabupaten Probolinggo dikabarkan hilang di Mina usai pelaksanaan inti haji.
Jemaah tersebut diketahui bernama Niron Sunarsuna, Haji Kloter 65 PPIH Debarkasi Surabaya.
Niron Sunarsuna dikabarkan hilang usai melempar jumroh di Mina pada 28 Juli lalu.
Setelah melakukan berbagai upaya pencarian pada 5 Juli, sempat ditemukan identitas, tas, dan baju serta paspor Niron di sekitaran lokasi pencarian.
Namun hingga hari ke-12 hilangnya jemaah ini, petugas belum menemukan titik terang.
Sampai detik ini masih belum ada perkembangan yang menggembirakan.
Tetapi tim kami yang ada di Saudi Arabia.
Semuanya sudah menyisir semuanya.
Baik ke rumah sakit, ataupun di tenda dan sebagainya, maupun di lokasi yang dekat dengan Mina.
Niron Sunarsuna berusia 77 tahun.
Ia berangkat ke Tanah Suci pada 16 Juni bersama istrinya.
Selama perjalanan hingga mengikuti rangkaian ibadah haji, diketahui Niron dalam kondisi sehat.
Saat ini pencarian pun terus dilakukan.
Dan diperluas areanya, termasuk menyisir ulang Arafah, Musdalifah, dan juga Mina.
Hingga Senin pagi sudah ada lebih dari 5.300 jemaah dan petugas debarkasi Surabaya.
Yang tiba di tanah air dari 12 kloter jemaah.
Tercatat total ada 114 jemaah yang meninggal dunia. Ghea Klarissa,